Sekjen PSSI Ratu Tisha memenuhi panggilan Bareskrim Polri sebagai saksi terkait kasus pengaturan skor dalam sepak bola nasional di Gedung Ombudsman RI Jumat malam.
Tisha mengaku ditanya soal mekanisme serta tugas pokok dan fungsi tupoksi PSSI.
Bareskrim Polri melakukan pemeriksaan terhadap Sekjen PSSI Ratu Tisha pada Jumat sejak pukul 4 sore.
Pemeriksaan ini merupakan bagian dari penyelidikan Satgas Anti Mafia Bola.
Ratu Tisha mengaku Bareskrim menanyakan terkait mekanisme dalam menjalankan organisasi PSSI serta tupoksi yang melekat pada badan-badan yang bernaung di bawah PSSI. Sudah dilontarkan 23 pertanyaan terkait mekanisme PSSI, terkait komitmen dan kesungguhan PSSI, dan kami intinya sangat berterima kasih dan mengapresiasi yang setinggi.
Tingginya kepada Kepolisian RI akan kerjasama ini yang memang PSSI tunggu-tunggu karena memang kami tidak bisa sendirian dalam hal menegakkan sportivitas di olahraga. Tisya mengungkapkan PSSI akan merampungkan pembentukan komite ad hoc sebelum kongres bulan Januari.
Utamanya untuk menanggulangi masalah pengaturan skor dalam sepak bola nasional.
Tisa menjelaskan akan mengundang Polri dan FIFA dalam proses pembentukan komite ad hoc ini.
tisya menjelaskan akan mengundang polri dan fifa dalam proses pembentukan komite ad hoc ini
Sejauh ini Satgas Anti Mafia Bola telah menetapkan 4 orang tersangka yang terlibat pengaturan skor di Liga 3 dan Liga 2.